Informasi lainnya, Saudara, dua perempuan terlibat cekcok di pelataran salah satu rumah sakit di Kota Gorontalo.
Keduanya diduga rebutan bayi.
Kedua perempuan ini terlibat cekcok hingga nyaris baku hantam.
Menurut petugas yang melerai, keributan diduga terjadi karena seorang perempuan hendak mengambil bayi dari perempuan lainnya.
Petugas yang menjadi saksi mengatakan dua perempuan itu adalah ibu kandung dan nenek bayi.
Belum diketahui penyebab perebutan bayi itu.
Saya sempat dengar bahwa pihak keluarga perempuan itu.
Karena perempuan yang masih dalam mengandung, lakinya sering memukul perempuan itu istrinya.
Tapi yang saya dapatkan lagi keterangan dari pria itu, suami dari istri anak ini.
Bahwa maksud tujuan untuk keluarga perempuan mengambil anak itu.
Karena kan mereka tidak mempunyai anak perempuan.
Jadi mereka ingin mengambil anak laki-laki yang iya dari mereka itu.